Saking pusingnya gue mikirin Sumarno.
Aku dari tadi udah muter-muter loh cari vitamin sama susu yang biasa aku beli, tapi kosong.
Stoknya lagi nggak ada.
Nama brandnya apa?
Rego. Saya permisi, Pak.
Oh, kalau gitu saya permisi juga, Pak.
Aku gak denger.
Udah mas, kamu hati-hati, sampai ketemu di rumah ya.
Gak ketemu ya?
Ikat rambutnya ada di mana?
Iya nih, Ncus juga bingung udah nyari-nyari.
Rena, Mirna, kalian lagi cari apa?
Aku lagi cari ikat rambut.
Oh, ikat rambut. Ikat rambut apa?
Yang dikasih Om Baik.
Tadi pas aku mau ganti baju.
Sadar, ikat rambutnya nggak ada.
Udah dicari?
Udah, Bu, tadi saya udah cari sekeliling kamar gak ketemu, Bu.
Gitu ya. Ya udah siang, kamu siapin makan siang Rena dulu ya.
Ntar biar saya bantu Rena cari ikat rambutnya ya.
Mama bantu cari ya.
Cukup, betul.
Satu, dua, tiga. Di sini nggak? Ada nggak?
Aduh, mana ada?
Mama juga gak lihat yang mana ya.
Baru ya, Oma.
Kasihan Om Baik.
Om Baik kan udah beliin buat aku.
Yaudah, nanti kita cari lagi ya.
Kalau dicari nggak ada, sayang, ya.
Oh iya, Oma, boleh nggak aku pinjam handphonenya Oma?
Penelpon Om Baik.
Maaf. Karena.
Aku udah ilangin hadiahnya.
Tapi habis makan siang ya.
Terus kamu mesti izin sama mama sama papa dulu ya.
Yaudah, yuk kita.
Kata Andin, kita disuruh ke depan untuk lihat hewan kurban.
Oh iya, Rena, besok Idul Adha.
Kita mau berkurban ya, Oma.
Makanya kita sekarang lihat hewan kurbannya ya.
aduh betul betul
Aduh.
kakak mau taro dulu
Hai Kak Al, ini nomor aku Catherine. Save ya.
Catherine udah dikenalin ke Andin kok malah ngechat gue.
Kak, ganggu ya? Lagi sibuk nggak?
Aku dapat nomor Kak Al dari Kak Angga. Jangan lupa di save ya, Kak.
Angga kenapa kasih nomor gue ke Catherine?
Catherine udah tau gue punya istri, kenapa?
Di-read doang tapi gak dibales.
Assalamualaikum, Ma.

Kamu kusut gitu.
oh rasanya juga
Makasih.
Bukan saya pelakunya.
Bukan saya pelakunya.
Padahal saya yakin, Pak.
Istri saya bukan pelakunya.
Aku benar-benar yakin.
Ada yang disembunyikan sama Mama Sarah dan juga Elsa.
Mana belanjaannya?
Kan tadi pagi kamu bilang.
Mau pergi nyari susu ibu hamil dan juga vitamin.
Gue lupa beli lagi.
Aku dari tadi udah muter-muter loh cari.
Beli tapi kosong.
Stoknya lagi nggak ada.
Dan Mama Milk.
Sekarang juga kamu ikut aku.
Mana sih?
Cepet cepet jalannya ini mama.
Pelan-pelan.